Lama banget sih.
Aku hampir karatan di sini, tahu nggak?
Maaf, Ra, di sini tuh jauh dari mana-mana.
Loh, kamu dapat bahan-bahan itu dari mana?
Dari kebun di belakang.
What happened?
Katanya enak, kok pada muntah-muntah sih?

Jalan lu.
Kau mau ke mana? Ih.
Aku punya.
Sini temen.
aih aih aih aih

Tahu nggak? Percuma kamu kasih tahu Daddy yang sebenarnya. Daddy tuh nggak akan dengerin kamu. Sekarang kamu ngapain kabur sama aku?
Kamu yang mau ngapain? Mau ke mana?
Aku juga nggak tahu.
Ya, ke mana aja?
Tapi yang pasti nggak ke pesantren.
Ini semua tuh gara-gara kamu, tau gak?
Ra, Ra.

Ra, ini trayeknya udah habis.
udah di terminal tau ga
Ngumpet.
Ra, kita mau ke mana?
Ra?
Itu terserah.
Bikin mama sama daddy kapok.
Sampai mereka tuh jenggotnya kebakar.
Tapi kan kalau mami kan rambutnya panjang.
Jadi mami rambutnya yang kebakar.
Kalau Daddy tinggal panjangin aja jenggotnya.
Terus habis itu kebakar gitu.
Kita nggak punya siapa-siapa.
Aku kan punya koper.
Di koper ini kita bisa cukup untuk survive.
Yaudah, sekarang ini dong.
Pegangin dong buat aku.
Aku sakit di tangan.
Nanti pegel-pegel kita kan nggak bisa ke spa. Woi!
Copet!
salah orang lari temen aku

Oh my gosh!
Stupid!
Temen aku. Copetnya udah lari, copetnya udah lari. Kamu tuh gimana?
Mana sih? Bukan dapetin tas aku malah.
Babak belur. Ya gimana? Aku ngejar.

Di tas itu tuh ada pria.
Makanya kami mau ngontrak di sini dan bayarnya akhir bulan, Bu.
Tas aku juga dirampok.
Padahal isinya ada baju-baju aku, perhiasan aku.
Pokoknya semua yang bisa bikin kita survive.
Tapi sekarang sih udah hilang.
Karena tahu deh, orang sebelah aku kali.
Kebetulan masih ada satu kamar yang kosong.
Karena penghuninya kemarin pergi begitu aja.
Dan pakaiannya pun masih tertinggal di sini.
Jadi untuk sementara waktu kalian bisa pakai.

Gimana mau tinggal di sini?
Ra, tapi cuma tempat ini yang mau dibayarnya akhir bulan.
Yang lain harus pakai DP.
Kalau aku minta uang dari Mami sama Daddy,
Sekarang kita ada di kamar yang bagus, yang ada AC-nya, yang luxurious.
Yang dingin. Sekarang aku bengek di sini. Ya udah.
Kamu mau apa?

Aja.
Mau jualan apaan? Kita nggak punya apa-apa.
Kita tuh bisa jualan di depan.
Kalau aku coba pasti bisa.
Ra, yang namanya mau jual makanan itu.
Chill aja, man. Pasti bisa.
Jadi kayak tempat gado-gado Barbie.
Biarpun Barbie sih sebenarnya nggak makan gado-gado.
Kamu jual jam ini ya?
Ini tuh lumayan tau gak sih?
Kalau dijual bisa untuk beli bahan-bahan kira-kira.
Sebulan lah.
Ya udah, aku pergi dulu ya.
Kamu nggak apa-apa di sini sendirian?
Aku tuh bisa tahu nggak sih?
Biasanya banyak kacangnya kan?
Aku jalan dulu ya.
Ini tempat gado-gado paling enak sedunia, tau gak?
Cakep banget, Dik, tukang gado-gadonya, Dik.
soalnya lah kita beli ya kalian gangguin dia
Si Neng jual gado-gado ya?
Nggak usah pakai ngerayu.
Soalnya aku gak suka sama kalian.
Kalian duduk aja, oke?
Oke, satu pedas satu enggak.
Cakep-cakep jualan gado-gado.
Dan aku juga mau bilang ke kalian.
Gak usah ngerayu.
Lagian kalian nggak tahu apa?
Semuanya tuh. Yuk.
Bawang putih, bawang merah, kacang, cabai.
Oh ya, kerupuk.
Loh, kok nggak pakai sayur sih, Mbak?
Ini orang ke mana sih lama bener?
Aku mau ambil sekarang ya.
Rangga tuh gimana sih?
Aku harus cari cara lain.
Aku pinter banget.

okay udah siap cepet dulu nih
rangga mau banget sih

Okay.

Banget.
oh my god nanti nge end maku kebun bunan muntas sih

oh my god nanti nge end maku kebun bunan muntas sih
Tahu nggak? Maaf, Ra, di sini tuh jauh dari mana-mana.

Oh my God, katanya enak, kok pada muntah-muntah sih?

Sampai jumpa.
oh my god nanti nge end maku kebun bunan muntas sih